Ya, manusia merupakan makhluk yang mempunyai akal, bertanggung jawab untuk membela hak-hak asasi hewan sebagai makhluk hidup.
Secara alamiah manusia juga membutuhkan hewan dalam menjaga keseimbangan alam dan membangun peradaban.
Namun, dalam memelihara hewan khususnya, manusia juga harus mempertimbangkan aspek kelayakan yang di beberapa negara sudah diatur oleh sejumlah regulasi.
Di Indonesia, hak asasi hewan belum begitu diperhatikan.
Meski sudah ada regulasi yang mengaturnya, praktik penyiksaan dan penelantaran terhadap hewan masih terus ditemukan di mana-mana.
Insight kali ini membahas mengenai upaya perlindungan dan hak-hak yang dimiliki hewan.
Bersama saya, Desi Anwar.
Hewan peliharaan bisa menjadi teman yang paling menggemaskan.
Memelihara hewan bahkan menjadi salah satu hobi yang semakin digemari karena dapat ampuh mengusir rasa stres dan kesepian.
Namun ironisnya, masih banyak hewan yang diperlakukan tidak semestinya oleh manusia.
Berbagai bentuk kekerasan pada hewan masih terjadi di mana-mana.
Beberapa ditelantarkan, dipekerjakan secara paksa, bahkan disiksa demi kesenangan manusia.
Kasus kekerasan pada hewan di Indonesia dilaporkan terus meningkat.
Sebagian bahkan menjadi viral di media sosial.
Data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia menunjukkan.
Selain kasus mencekoki hewan di Taman Safari dengan minuman beralkohol,
Tercatat ada 4 kasus penyiksaan lain yang menjadi viral dalam setahun terakhir.
Yang pertama, seekor anak anjing di Bangka Belitung ditemukan dalam kondisi mengenaskan.
Yakni dua kaki depannya terpotong.
Selanjutnya, ada kasus anjing yang ditelantarkan oleh pemiliknya di dalam mobil.
Di salah satu pusat belanja di Jakarta.
Kemudian, seekor kucing yang sengaja diadu dengan dua ekor anjing di salah satu desa di Kabupaten Bandung.
Yang terakhir, seorang kusir delman di Depok, Jawa Barat.
Menyiksa kudanya dengan melecut hingga terkapar.
Bukan hanya itu, organisasi penyelamat satwa domestik Garda Satwa Indonesia mencatat.
Sedikitnya 50 kasus kekerasan pada hewan terjadi setiap hari di Indonesia.
Kasus ini membuktikan kekerasan pada hewan semakin marak dan mengkhawatirkan.
Padahal, perlindungan hewan di Indonesia sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2004.
Tentang peternakan dan kesehatan hewan.
Namun, ketentuan hukum ini faktanya belum dapat meredam gelombang kekerasan pada hewan.
Dalam beberapa tahun belakangan.
Karena itu, pemerintah diharapkan dapat membuat kebijakan serta perangkat hukum.
Yang lebih keras dan tegas bagi penyiksa hewan.
Peraturan baru harus segera disiapkan.
Guna membuat para penyiksa hewan jera dan kesejahteraan hewan tercipta.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Beberapa waktu lalu pemberitaan media massa ramai.
Oleh sejumlah kasus penyiksaan dan penelantaran hewan.
Bahkan video-video itu sengaja diunggah ke media sosial.
Tidak jelas apa alasan mereka mengunggah video-video penyiksaan hewan ke media sosial.
Dan dilihat oleh orang banyak.
Untuk membahas mengenai kasus penyiksaan hewan dan sejauh mana upaya perlindungan.
Di studio telah hadir Ira Virgorita, Direktur Kesehatan Masyarakat Veteriner dari Kementerian Pertanian.
Dan juga ditemani oleh Davina Veronica, Ketua Umum LSM yang namanya Garda Satwa Indonesia.
Halo Mbak Ira dan juga Davina, apa kabar?
Ini kalau ini salah satu sisi gelap ya dari media sosial itu.
Orang kerap sekali mengunggah video-video yang bisa membuat kita trauma ya menyaksikan.
Apalagi bagi kita yang pecinta binatang dan lain sebagainya.
Ini kan sesuatu yang tidak bisa kita puji dan mungkin salah satu alasannya juga apa kita masih belum tahu ya.
Tapi secara keseluruhan ini sering sekali terjadi di Indonesia.
Penyiksaan, perlakuan tidak baik terhadap hewan, satwa maupun yang peliharaan.
Ataupun yang liar misalnya, dan juga di kebun binatang dan lain sebagainya.
Mbak Ira, ini dari pihak pemerintah itu sendiri ya.
Ini ada semacam rekapitulasi atau data terhadap kasus-kasus penyiksaan atau penelantaran.
Atau perlakuan tidak baik terhadap hewan, baik liar maupun hewan peliharaan lah di Indonesia ini.
Untuk data kasus penyiksaan, sementara kalau namanya kasus berarti sudah ada proses laporan.
Untuk di kami sendiri.
Di Direktorat Kesehatan Masyarakat Veteriner, data itu memang tidak sampai kepada kami.
Tapi setiap pada saat ada kasus di lapangan di daerah, teman-teman daerah yang mempunyai wilayah.
Yang mempunyai kewenangan biasanya mengkomunikasikan dengan kami.
Kemudian konsultasi untuk tindak lanjut pemecahan masalah seperti itu.
Nah, kalau yang dikonsultasikan atau disampaikan kepada kami.
Tentu kami punya datanya.
Kira-kira jumlahnya berapa itu yang dikonsultasikan?
Itu kan berarti kan sudah ada yang melaporkan, sudah jelas.
Ini biasanya kan apalah tip of the iceberg ya.
Ini ujung dari gunung es terhadap kasus-kasus yang.
Ada peningkatan setiap tahunnya.
Peningkatan baik laporan resmi maupun yang disampaikan kepada kami.
Maupun melalui jejaring media sosial dari kami sendiri di Kementerian Pertanian.
Di Direktorat Kesehatan Masyarakat Veteriner.
Kecenderungan peningkatan itu kita perhatikan setiap tahunnya meningkat.
memang meningkat ya
Meningkat. Kemudian juga.
Mungkin dengan era komunikasi yang mulai terbuka.
Itu lebih kelihatan sekarang karena ada proses untuk yang mengunggahkan dan lain sebagainya.
Kemudian diviralkan nih, apakah
Kesannya yang meningkat atau memang jumlah kasusnya?
Jumlah yang dikomunikasikan ke kami memang meningkat.
Jadi yang biasanya mengkomunikasikan memang sebenarnya lebih kepada sesama pemerintah.
Jadi teman-teman yang di lapangan di daerah ada kasus, kemudian mereka menangani.
Dan ada yang perlu mereka tindak lanjuti, mungkin konsultasi terkait namanya kebijakan.
Dasar kebijakan dan lain-lain, mereka akan komunikasikan kepada kami.
Namun tidak jarang juga kasus-kasus dilaporkan oleh teman-teman yang di LSM atau di organisasi pencinta hewan.
Jadi pada intinya kasus ini setiap tahun ya tampaknya semakin meningkat.
Contoh contoh dari kasus itu sendiri seperti apa dan rata rata bentuk bentuknya serta kepada hewan apa?
Apakah peliharaan lebih banyak atau mungkin yang liar?
Ataupun yang di.
Sebenarnya kalau kasus yang dilaporkan secara kedinasan biasanya lebih kepada bagaimana implementasi di lapangan.
Nah, tapi ada kasus per kasus oleh teman-teman LSM atau NGO biasanya terhadap hewan peliharaan.
Kalau dinas biasa lebih kepada, kalau kita kan di Kementerian Pertanian, Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan itu menangani.

Mereka mungkin ada masalah dengan penanganan.

Yang dilaporkan tentu terkait seputar ternak.
Namun kalau untuk hewan kesayangan atau satwa, nah biasa lebih banyak oleh teman-teman yang kita.
Sebenarnya kita punya jejaring komunikasi sih dengan LSM ya.
Tapi mungkin belum terlalu luas, terlalu banyak.
Jadi biasanya mereka lebih banyak mengkomunikasikan tentang hewan peliharaan.
Nah, biasanya apa contoh-contoh dari
Ini khususnya kan dari istilahnya.
Itu paling sering apa saja yang diderita oleh hewan hewan tersebut?
Biasa misalnya penelantaran pada hewan.
Beberapa kasus pernah di DKI juga, teman-teman DKI juga komunikasi dengan kita.
Penelantaran terhadap hewan, kemudian di sana peran pemerintah seperti apa kan.
Kalau ada penelantaran itu ada yang peduli, kemudian ada yang diduga menelantarkan.
Tentu kan harus ada pemerintah hadir di situ.
harus ada follow up nya ya
Betul, harus ada follow up-nya.
Sebelum kira-kira seperti apa follow up-nya, ini juga ada teman kita dari LSM ya, Davina.
Selama ini mungkin khusus dari Garda Satwa Indonesia ini.
Garda Satwa Indonesia, by the way, kapan didirikan dan tujuannya persisnya untuk apa?
Berdiri tahun
Masih cukup baru ya. Waktu itu apa yang membuat motivasi untuk
Sebenarnya sih ini lebih kepada kepedulian kami sesama manusia.
Untuk dalam mewujudkan kehidupan yang penuh welas asih terhadap sesama makhluk hidup.
Yang kami lakukan dengan menegakkan keadilan dan kesejahteraan satwa domestik.
Karena kita hidup di bumi ini kan ada manusia, binatang, dan alam.
Walaupun.
Kadang-kadang manusia seolah-olah merasa bahwa dirinya yang paling berkuasa dan paling punya hak.
Betul, sering sekali.
Itulah dasar juga yang aku rasa dasar yang akar dari kenapa banyak sekali kasus kekerasan, penyiksaan, penelantaran terhadap satwa domestik ini.
Nah, pada saat ini kan masih baru ya, 2000.
Devina memulainya sendiri atau bersama teman-teman, dan persisnya pemicu itu apakah ada?
Apakah ini misalnya karena ya unggahan-unggahan atau video-video yang di-upload media sosial yang memperlihatkan.
Mungkin ada juga yang merasa bangga atau telah melakukan sesuatu yang sebenarnya tidak terpuji.
Jadi aku tidak sendiri memang pastinya, bersama teman-teman juga yang mempunyai, yang kebetulan kita berada di tempat dan waktu yang sama.
Dan kita kebetulan juga penyayang.
Apa, binatang ya.
Jadinya pada saat itu banyak sekali juga karena teman-teman yang lain tuh tahu kita tuh penyayang binatang.
Mereka suka, "Dav, kasihan nih, gue nemuin kucing atau nemuin anjing ini, adopsi dong, tolong dong." Banyak banget gitu kan.
Terus, nah, aku ketemu dengan teman-teman ini, kenapa nggak kita buat sebuah wadah di mana kita bisa menolong mereka.
Karena tidak cukup hanya sekedar iba, tidak cukup hanya sekedar kasihan, harus ada tindakan gitu kan.
Kita buatlah Garda Satwa Indonesia gitu.
Dan dari situ kami bekerja berdasarkan laporan memang.
Dan laporan yang datang ke kami itu hampir sehari itu hampir 50 lebih.
Kami tidak bisa menolong semuanya.
Ngomong-ngomong sekarang LSM ini ada berapa anggotanya? Dan ini.
Dan ini teman-teman atau bagaimana?

Siapa saja bisa menjadi.
Anggota dari.
Jadi ada founder, ada staff, ada volunteer, kami bekerja bersama karena it's a teamwork.
Iya, menarik sekali, mulia sekali ininya sampai.
Kita istirahat sebentar ya, Davina dan Bu Ira, tapi kita akan lanjutkan khususnya tadi apalagi yang perlu dilakukan, follow up-nya seperti apa.
Karena ini sebenarnya sudah masuk dalam ranah kriminal ya, kalau ada penyiksaan, penelantaran, dan pelanggaran hukum lah yang bisa dan harus ditindak.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali dan ya sesaat.
Ya, Anda masih bersama Insight. Kita lanjutkan perbincangan bersama Davina Veronica, Ketua Umum dari Garda Satwa Indonesia, dan juga Ira Virgorita,
Kasubdit Kesejahteraan.
Hewan di Direktorat Kesehatan Masyarakat Veteriner dari Kementerian Pertanian.
Tadi saya mohon maaf menyebutnya Direktur Kesehatan Masyarakat Veteriner, tapi ternyata Kasubdit.
Tapi pokoknya yang penting mewakili dan berurusan dengan yang namanya animal welfare.
Tadi saya tertarik ya, Davina, mengenai kasus-kasus pelaporan terutama yang masuk ke Garda Satwa Indonesia.
Tadi katanya 50 laporan per hari. Coba ini rata-rata dari mana saja, apa-apa saja bentuk kasusnya.
Dan biasanya setelah itu follow up-nya itu seperti apa yang dilakukan oleh Garda Satwa?
Banyak laporan juga dari luar Jakarta ya.
Karena Saat ini masih Jakarta.
Iya, untuk saat ini memang Garda Satwa Indonesia atau disingkat GSI itu di Jakarta.
Tapi karena alhamdulillah memang kita sudah secara nasional terdengar namanya.
Banyak sekali juga laporan dari luar, tapi kadang kita nggak bisa lakukan langsung.
Tapi kita memang banyak menjalin komunikasi dan relasi dengan teman-teman di daerah juga ya.
Jadi kalaupun bukan kita yang menyelamatkan, kita bisa kontak dengan teman kita.
Apalagi sekarang dengan media sosial itu kan sangat mudah ya untuk menciptakan jejaring.
Jadi apa apa saja dari 50 itu per hari?
Ini hewan, kita bicara mengenai hewan.
Anjing dan kucing ya. Kami spesifik di domestic animals, peliharaan rumah, pet.
Jadi seperti ini contoh, mereka pindah tapi anjingnya tidak dibawa.
Seperti benda mati, seperti sofa.
Dan mereka biarkan saja.
Nggak, kadang mereka dikunci di rumah itu.
Jadi kadang dapat laporan dari tetangganya, itu anjing itu kan berisik kan, mereka kan pasti haus, pasti lapar, udah berhari-hari.
Pernah menyelamatkan, pastinya kami melapor ke RT RW dulu.
Kadang kami juga bergandeng tangan dengan polisi, mau mengambil anjing ini kita harus hancurin pintunya.
Karena pintunya terkunci gitu loh. Mereka udah lemas, tanpa makan, tanpa minum mungkin berhari-hari.
Untung ada yang melaporkan.
Iya, itu. Atau kasus-kasus penyiksaan seperti yang banyak sekali yang suka di posting-posting gitu.
Kan. Sekarang lagi tren kan. Mereka dengan bangga dan seolah itu lucu dan keren, mereka memposting sesuatu yang
Yang sesuatu yang sebenarnya tidak ada perikemanusiaan.
Tidak ada perikemanusiaannya sama sekali gitu loh.
Dan ini pelanggaran hukum ya sebenarnya kan hal hal seperti itu.
Kalau kita bicara dari sisi hukumnya ya, apa yang mendefinisikan pelanggaran hukum terutama terhadap hewan peliharaan?
Karena sering sekali kita mendengarkan yaitu pergi liburan atau keluar kota, binatang piaranya ditinggal tanpa makan, minum.
Atau bahkan misalnya ke mana ditinggal di mobil.
Dan Iya, itu juga sekarang.
Sering sekali misalnya jendelanya ditutup dan kena panas terik dan bisa menyebabkan si binatang itu tewas kan.
Ya, aturan-aturan untuk pelanggaran kesejahteraan hewan sebenarnya kita di Indonesia sudah lengkap.
Kita pernah direview oleh World Animal Protection, organisasi internasional untuk kesejahteraan hewan yang diakui oleh Organisasi Kesehatan Hewan Dunia.
Secara perangkat hukum sebenarnya kita sudah cukup baik.
Contohnya apa?
Contoh contohnya apa saja, karena ini mungkin juga sosialisasi dan edukasinya kan berarti yang kurang kalau orang masih terus menerus melakukannya ya.
Menganggap itu sesuatu yang wajar, lucu dan lain sebagainya.
Apa saja sebenarnya yang dilarang dilakukan terhadap Prinsip.
Prinsip-prinsipnya sebenarnya seseorang yang melakukan perbuatan yang menyebabkan, memang kalau dalam undang-undang itu masih ya sangat sangat ringan sekali ya.
Karena perbuatan yang menyebabkan seekor hewan cacat atau tidak produktif.
Namun dalam proses itu sebenarnya kita kan melihatnya kepada prinsip.
Kesejahteraan hewan atau animal welfare yang berdasarkan kepada five freedom.
Five Freedom itu kebebasan.
Bebas dari rasa lapar dan haus.
Bebas dari rasa dari penyakit, sakit dan penyakit.
Kemudian bebas dari rasa takut dan tertekan.
Bebas dari mengekspresikan perilaku alaminya. Bebas mengekspresikan
Dan bebas dari stres.
Itu adalah tahap-tahap menuju bagaimana orang bisa menyakiti si hewan sehingga menyebabkan hal-hal yang bisa melanggar hukum.
Tapi dari situ disebutkan sanksinya apa apa.
Undang-Undang 18 tahun.
Jangan-jangan sanksinya sangat ringan.
Undang-Undang 41 tahun 2014 memang sudah ada sanksi hukum.
kita merevisi undang undang delapan belas
Contohnya sanksi Itu sanksi hukumnya.
Di pasal 91B.
Memang seseorang yang melakukan perbuatan yang menyebabkan cacat atau menyebabkan hewan tidak produktif.
Itu bisa dihukum sangat kecil sekali.
Bulan sampai 6 bulan.
Kemudian denda 1 sampai 5, 1 sampai 6 bulan.
Jadi ringan sekali ya.
Ini apakah ke depan akan direvisi atau bagaimana, mengingat apalagi dari tahun ke tahun tadi Bu Ira mengatakan kasus ini terus meningkat ya.
Berarti ya harus ada aspek jerah juga kan dari undang undang ini dalam implementasinya.
Betul, Mbak Desi.
Kita sih menyadari aspek hukumnya sangat lemah.
Namun aspek hukum yang lemah itu sendiri pun kita belum bisa mengimplementasikan kan.
Belum sampai kita untuk bagaimana penegakan hukum itu terjadi.
Karena kembali lagi sebenarnya.
Penegakan kesejahteraan hewan di negara-negara, terutama di negara-negara berkembang, itu memang masih perlu perjuangan. Iya, karena dianggap tidak.
Prioritas betul, ya, dianggap karena bahwa ini hewan bukan.
Dan versus manusia ya barangkali.
Di negara-negara berkembang permasalahannya seperti itu.
Nah, sehingga kita menyadari hal itu.
Dari pemerintah itu lebih kepada pendekatan melalui edukasi.
Terutama kepada anak-anak usia dini.
Ini mengenai sosialisasi edukasi sangat penting.
Tapi saya kembali ke Anda, Davina, dan upaya Anda dan teman-teman selama ini.
Jadi setelah mendapatkan laporan tersebut.
Nah, ini setelah itu biasanya apa tindak lanjutnya?
Dan apa yang dilakukan?
Kita juga sebagai NGO.
Kita bertanya kebalik sih.
Setelah kami lapor.
Ke mana kami bisa berpayung gitu loh.
Karena itu dia tadi yang disebut dengan Ibu Ira.
Bahwa undang-undang yang ada sekarang itu belum atau sangat kurang kuat ya.
Kurang tegas, kurang keras.
Terhadap perlindungan terhadap satwa.
Khususnya satwa domestik gitu loh.
Nah, biasanya setelah mendapat laporan ini.
Harusnya kan karena ini merupakan pelanggaran.
Kita ke polisi dengan merujuk kepada KUHP 3.
Tapi itu kan sudah, kalau bahasa trennya bukan zaman now lagi ya.
Itu tahun 19, kalau saya tidak salah itu tahun.
Itu hanya dapat penjara 3 bulan dan dendanya 4.500.
Apalah artinya 4.500?
Bayar parkir saja sekarang sudah tidak bisa ya.
Ada juga kita merujuk ke pasal apa namanya 4.
Undang-Undang Nomor 41 tahun 2014 pasal 91A dan pasal 91B.
Itu tentang penganiayaan dan kekerasan terhadap satwa juga.
Itu lebih mendingan.
Ada maksimal 5 juta ya dendanya.
Tapi itu kurang.
Bisa melihat dari negara-negara luar yang mereka itu sudah sangat tinggi sekali.
Kepeduliannya terhadap kesejahteraan satwa.
Sama ada hidup ya, efek jerahnya itu sendiri.
Jadi pada intinya yang sekarang ini ya tidak adalah ya regulasi yang kita miliki.
Dan sanksinya serta implementasinya ternyata menjadi salah satu.
Kalau boleh aku menambahkan, di sini di Indonesia, maaf ya.
Tapi ini memang fakta.
Di sini kalau kami ke polisi ujung-ujungnya minta maaf.
Minta maaf atau kadang-kadang justru biaya keluar ya untuk.
Anggap tidak serius juga ya laporan laporan seperti ini.
Kita istirahat sebentar.
Tapi menarik sekali, apalagi bagaimana ya untuk membuat regulasi ini lebih punya gigi lah.
Sehingga aspek jera itu kita tidak melihat lagi ya.
Unggahan unggahan video-video dan foto yang sebenarnya ya membuat kita semua juga merasa bahwa wah, ini bagaimana kemanusiaan kita terhadap sesama hewan.
Tetaplah bersama kami.
Insight akan kembali sesaat lagi.
Dari Kementerian Pertanian dengan fokus animal welfare ya. Dan kita membicarakan mengenai kasus yang akhir-akhir ini sering terjadi dan ternyata semakin setiap tahun semakin meningkat, yaitu kekerasan terhadap hewan ya, terhadap binatang.
Mungkin definisinya juga kita harus luruskan karena ini menyangkut dengan regulasi dan implementasinya.
Kalau kita bicara mengenai binatang atau ada hewan, ada yang peliharaan kan, mungkin yang biasanya kita sebut pets ya, anjing, kucing dan lain sebagainya.
Tapi ada juga satwa, satwa liar.
Tapi ini juga di Indonesia sering sekali diperdagangkan, dijual belikan.
Dan juga tentu saja ternak.
Nah, ternak ini ya harus juga diperlakukan secara manusiawi ya.
Mungkin dari Anda dulu, Davina, laporan yang banyak ya selama ini rata-rata anjing kucing, tapi kan kita tahu banyak juga orang memiliki pets yang sifatnya tidak harusnya bukan dijadikan pet seperti monyet, orang utan, ular dan lain sebagainya yang
Harusnya sebenarnya tidak boleh dijadikan peliharaan domestik.
Biasanya kami bantu dengan memposting juga, mensosialisasikan itu ya istilahnya di social media kita.
Lalu kita arahkan mereka untuk lapor ke BKSDA.
Karena kan untuk satwa liar bukan ranah kerja kami.
Gitu loh. Karena kalaupun kami yang nanganin itu kami juga kena gitu.
Karena kami spesifik di satwa domestik gitu loh.
Jadi aku rasa.
Tapi memang masih banyak kan orang-orang yang memelihara binatang yang seharusnya tidak layak dipelihara. Banyak sekali yang satwa yang liar, maksudnya yang harusnya di apa alam bebas, alam apa di hutan, tapi dipiara gitu loh.
Ya, itu sangat memprihatinkan ya.
Banyak sekali kasus satwa di Indonesia itu dan sangat memprihatinkan.
Nah, ini berkaitan dengan regulasi undang-undang dan lain sebagainya, Bu Ira.
Bagaimana? Ini kan harus ada definisi tersendiri.
Dan harusnya ada regulasi untuk masing-masing kan.
Apakah kita memiliki itu?
Misalnya kalau untuk binatang peliharaan harus A, B, C, D, atau kalau misalnya perlakuan terhadap ternak seperti apa atau satwa liar ya yang jelas sebenarnya tidak boleh dipelihara.
Tapi masih banyak yang memelihara.
Ya, seperti yang Mbak Desi katakan tadi.
Hewan itu kan mungkin kita bisa bedakan terhadap hewan yang dijadikan komoditas.
Itu seperti hewan ternak yang bisa kita konsumsi ya.
Tapi ada juga perlakuan perlakuan yang harus.
Perlakuannya juga harus diatur.
Nah, itu mungkin concern kami di Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan yang dalam tanda kutip menangani peternakan.
Kemudian ada juga hewan yang biasa dijadikan sahabat atau companion animal.
Kita sebut tadi itu PETS.
Sesuai dengan kewenangan kita di Kesmavet juga, kesejahteraan hewan juga harus melindungi hewan-hewan peliharaan.
Dan boleh dikatakan.
Bahwa hewan pets animal itu bukan hewan ternak.
Tapi tetap harus dilindungi karena hewan yang dilindungi untuk definisi kesejahteraan hewan adalah hewan yang sentient animal.
Atau hewan yang bisa merasa.
Walaupun sebenarnya kan semua hewan juga bisa merasa sakit, lapar, haus, dan juga.
Kemudian ada hewan pekerja.
Nah, mungkin dia bukan ternak tapi pekerja yang dimanfaatkan oleh manusia.
Manusia mengambil manfaat dari keberadaan.
Hewan. Nah.
Kemudian ada hewan dalam ekosistem yang menunjang ekosistem.
Itu yang kita sebut satwa liar.
Nah, untuk kesejahteraan hewan merupakan tanggung jawab manusia adalah hewan-hewan yang berada di bawah tanggung jawabnya dan diambil manfaatnya oleh hewan itu.
Kita ambil untuk hewan ternak berarti kan kita mengambil manfaat.
Kita jadikan companion animal atau hewan kesayangan.
Kita artinya membutuhkan hewan.
Hewan juga membutuhkan kita.
Kemudian pekerja apalagi.
Nah, kalau yang di hutan sana itu sudah ekosistem yang mengatur.
Nah, semua hewan itu ada aturan.
Dan tidak betul.
Nah, untuk pengaturan sendiri sebenarnya aturannya di Kementerian Pertanian kita fokusnya kepada tiga jenis tadi.
Ada ternak, pets animal, kemudian ada hewan yang dimanfaatkan untuk bekerja.
Tapi kalau untuk hewan satwa, satwa liar itu sebenarnya pengaturannya itu di bawah Kementerian Kehutanan.
Iya, yang tadi disebutkan.
Ini pelaporannya juga kan harus berbeda.
Ya terus terang ini banyak juga LSM LSM yang fokus untuk menyelamatkan mereka.
Tapi dari segi ini kan dari segi regulasinya undang-undang, tapi dari penerapannya itu sendiri.
Bu Ira, ini kan yang selalu menjadi tantangannya ya.
Apa yang tantangan terbesar sehingga selama ini masih sering sekali dilanggar undang-undang seperti ini?
Karena berarti kan monitoring, supervisi dan lain sebagainya.
Dilakukan atau tidak?
Tantangan di Indonesia sendiri sebenarnya ya, kita lihat kembali orang itu melakukan tindakan yang salah atau melakukan kejahatan atau kan bisa disebabkan beberapa hal.
Bisa karena memang dia tidak tahu, atau bisa juga karena memang sengaja, atau bisa juga karena apa ya, dia tahu tapi.
Dia nggak peduli mungkin.
Nah, tantangannya adalah kondisi masyarakat kita yang masih negara yang sedang berkembang, kita memperjuangkan kesejahteraan rakyat dan lain-lain.
Kemudian kita mungkin belum fokus ke sana.
Tantangannya adalah bagaimana kita mengedukasi.
Mengedukasi sehingga masyarakat juga paham ini juga mesti segera dibenahi loh.
Ini juga harus menjadi perhatian.
Karena kalau tidak diperhatikan dampaknya.
Semua hewan kita nggak bisa.
Ya, dan ini juga kan mencerminkan bagaimana kemanusiaan kita ya.
Peri kemanusiaan kita.
Peduli terhadap sesama.
Anda sendiri melihat, Davina, selama ini alasan misalnya terjadi.
Apakah itu penganiayaan, pelantaran dan penganiayaan itu rata rata disebabkan oleh apa?
Karena ya tidak tahu.
Atau tidak peduli.
Atau memang menganggap bahwa tidak inilah.
Tapi kalau begitu kan kenapa punya pets ya kalau tidak ingin disayang?
Kalau aku pribadi ngelihatnya sih apa ya, tidak ignorant ya.
Kurang paham ya.
Kurang paham, tidak peduli.
Aku rasa itu semua.
Dasar dari karakter seorang manusia itu akan bisa dibentuk pada saat di rumah.
Itu kembali lagi aku rasa sih.
Itu bertautan dengan itu juga, Mbak Desi, gitu loh.
Jadi aku rasa penanaman, pemahaman, penghargaan terhadap makhluk, keberadaan makhluk hidup lain itu harus ditanamkan sejak dini.
Dari sejak. Nah.
Tapi ini pernah ditanyakan Davina.
Misalnya kalau akan memperlakukan binatang kesayangannya seperti ini, ya kenapa punya, kenapa memelihara?
Karena ini kan berarti harus punya tanggung jawab.
Ininya banyak.
harus diberi makan yang cocok
Sekali kasus seperti itu.
Ujung-ujungnya hibah kan.
Maksudnya saya nggak punya waktu.
Atau ya saya sibuk.
Saya terlalu banyak.
Saya harus kerja. Saya.
Itu dia belum paham bahwa mempunyai binatang peliharaan itu adalah komitmen seumur hidup.
Lifetime commitment gitu loh.
Nah, itu dia mungkin bisa dibantu, semuanya harus bersinergi sih.
Dari masyarakat itu sendiri, LSM, pemerintah.
Itu semuanya harus bersinergi.
Jadi ketika pelanggaran itu terjadi dan pelaporan ada tindak lanjutnya apa?
Gitu loh. Karena kami di sini bekerja NGO.
Kami juga kesulitan pada saat kami mengajak semua pihak memang untuk berperan ya.
Salah satunya dengan melaporkan kejadian kekerasan penganiayaan terhadap satwa domestik.
Kami bantu untuk ke polisi.
Nah, setelah itu tindak lanjutnya apa?
Nah, di sini yang mungkin kerjasama dengan pemerintah ataupun aparat. Betul, kami Memerlukan.
Pihak dari pemerintah, aparat hukum untuk menolong kami juga memayungi.
Mengayomi apa yang kita perjuangkan.
Nah, Bu Ira, tadi kan Davina mengatakan bahwa kadang-kadang.
Justru tidak terlalu efektif ya melaporkan ya.
Yang ada malahan mungkin ya dianggap merepotkan atau.
Bagaimana selama ini kerjasama follow up dengan aparat untuk menyelesaikan, menuntaskan, dan juga bahkan mencegah ya.
Pelanggaran seperti ini tidak terjadi lagi?
Ya, kita juga paham ya.
Mungkin mereka lebih tertarik ngurus ini.
Prioritas barangkali.
Prioritas. Kasus-kasus lain.
Tapi untuk ke depan harapan kita, Mbak Desi, kita pemerintah sedang menyusun strategi nasional untuk kesejahteraan hewan.
Kita sudah mempunyai konsep untuk strategi nasional.
Di situ kita akan mencoba menyusun beberapa langkah-langkah yang strategis.
Jadi akan ada strategi nasional.
Mulai tahun depan atau tahun ini?
Sekarang udah tahun depan soalnya 2018.
Strategi itu sudah kita susun bersama kementerian, lembaga, organisasi.
Jadi artinya sudah semua unsur terlibat.
Pemerintah, masyarakat, dan perguruan tinggi.
Nah, itu yang mungkin Bu Davina bilang tadi harus ada sinergi itu tadi.
Depannya ya, harus integrated.
Nah, apa saja strategi nasionalnya kita tahan dulu.
Kita break sebentar.
Tapi ini menarik ya, dan kita juga senang kalau mendengar ada strategi.
Tapi yang sekali lagi yang penting kan implementasinya nanti seperti apa.
Tetaplah bersama kami, Insight akan.
insight akan segera kembali
Terima kasih Anda masih bersama Insight.
Kita kembali berbincang bersama Davina Veronica, Ketua Umum Garda Satwa Indonesia, dan Ira Virgorita,
Kasubdit Kesejahteraan Hewan di Direktorat Kesehatan Masyarakat Veteriner dari Kementerian Pertanian.
Dan topik kita kali ini sangat penting mengenai animal welfare.
Dan ini mungkin di Indonesia ya, apalagi kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain.
Khususnya negara yang lebih maju, mereka memiliki regulasi yang jauh lebih ketat, lebih jelas dengan hukum-hukum yang sangat inilah.
Sangat ketat.

Apa saja diperlukan kalau misalnya punya pet shop atau toko yang menjual dan lain sebagainya.
Sementara kalau dan juga nanti bagaimana cara memeliharanya dan bahwa binatang itu kan memiliki hak.
Nah, haknya itu bukan hanya manusia saja yang memiliki, tapi semua makhluk hidup.
Nah, kalau saya lihat sekarang justru lebih banyak tuntutan itu kan dari masyarakat sendiri.
Yang mungkin semakin sadar bahwa yang namanya binatang, manusia itu.
Harus bertanggung jawab, harus memperlakukannya dengan baik.
Dan kalau kita lihat dari sisi positifnya lah, video-video yang selama ini diunggah yang mencerminkan penyiksaan terhadap binatang itu justru menjadi perbincangan netizen yang membuli pelakunya.
Jadi ini semacam edukasi juga mungkin.
Tapi strategi nasional itu, Bu Ira, karena kita semua mengharapkan ada kejelasan.
Ya, yang saya sampaikan tadi strategi nasional.
Mungkin apa yang diharapkan Bu Davina tadi, kemudian.
Frustrasi nih dengan follow up khususnya.
Bukan Bu Davina aja sebenarnya.
Kita juga di pemerintah merasa ini memang berat dan tidak mungkin dikerjakan sendiri oleh pemerintah.
Nah, oleh karena itu dari strategi yang kita susun bersama, kita ada tiga kementerian.
Kementerian Pertanian, Kementerian Kehutanan, kemudian Kementerian Perikanan.
Waktu itu masih Kementerian Perikanan ya.
Kita menyusun strategi ini dengan prioritas-prioritas.
Yang pertama, yang paling penting itu menyusun komitmen.
Komitmen antara kementerian lembaga, para pihak terkait, stakeholder, termasuk tadi polisi.
Kenapa itu menjadi sangat agak sulit ya?
Apakah karena tidak bisa kerjasama dengan baik, kurang kolaborasinya, atau tidak memiliki visi yang sama terhadap?
Apa namanya, kurang koordinasi, visi yang belum sama.
Tapi pada saat kita sudah membuat komitmen bersama, tentu akan punya visi yang sama.
Kemudian kita mempunyai program prioritas yang sama.
Nah, itu yang dalam strategi nasional yang paling penting pertama adalah komitmen.
Pada saat ada kasus seperti ini tidak ada lagi pengabaian bahwa ah nggak penting atau seperti apa.
Nah, komitmen semua Stakeholder, ya. damai saja lah, padahal kan bukan itu intinya.
Nah, kemudian di strategi itu juga yang penting standar.
Apa sih standarnya yang dikatakan pelanggaran atau pengabaian penyiksaan terhadap hewan?
Itu yang kita sepakati bersama dalam aturan kebijakan hukum yang jelas.
Kemudian bagaimana penerapannya, kita melakukan penerapannya seperti apa, siapa melakukan apa, kemudian apa yang dahulu kita keroyok nih.
Nah, itu kan sangat penting sekali.
Kemudian sekali lagi kesejahteraan hewan yang penyiksaan pada hewan kita nggak bisa pakai dasar.
Artinya, aduh kasihan ya kok begitu.
Ini nggak bisa karena ukuran kesejahteraan hewan itu harus pakai ukuran hewan itu sendiri.
Nah, menariknya Mbak Davina, kesejahteraan hewan atau animal welfare itu bisa dibuktikan secara saintis.
Jadi ada scientific base untuk membuktikan bahwa ini hewan sejahtera atau tidak.
Nah, oleh karena itu kita juga nggak meninggalkan ada penelitian.
Teman-teman di perguruan tinggi kita.
Dilibatkan ya.
Ya, untuk melakukan penelitian.
Jadi targetnya persisnya apa dan sampai kapan ini?
Karena strategi.
Itu kan biasanya 5 tahun kita susun.
Yang paling penting terakhir itu koordinasi penanganan kasus yang semua kita sudah siapkan.
Nah, koordinasi kalau itu dikerjakan sendiri-sendiri akhirnya hanya spot-spot saja.
Jadi nggak karena
Tidak bisa menyelesaikan akar permasalahannya.
Apalagi kalau misalnya sanksinya hanya 1 bulan sampai 5 bulan atau dendanya.
4.500 dan lain sebagainya. Tapi Davina sendiri ini mungkin kesempatan karena di sini juga ada dari pihak pemerintah ya.
Apa yang diperlukan ya untuk membuat ya supaya pelaporan pelaporan itu semakin lama bukannya semakin bertambah tapi semakin berkurang.
Karena masyarakat mungkin sudah mulai sadar bahwa ini bukan suatu tindakan yang dibolehkan.
Ya, aku rasa itu balik lagi harus ada hukuman yang sesuai.
Kalau dibanding dengan luar negeri misalnya, kira-kira hukuman yang setimpal atau yang bisa memberikan aspek jerah itu berapa?
Kita ini juga intens ya melakukan audiensi, forum group discussion ke DPR untuk merevisi Undang-Undang Kesejahteraan Satwa.
Seperti tadi juga.
Ibu Ira bilang juga emang kita harus bersinergi, makanya kita harus semua pihak harus duduk bersama nih.
Aku pengen buat kita buat MOU gitu loh.
Kesepakatan, pemahaman bersama gitu ya.
Apa yang ingin dibuat untuk melindungi satwa-satwa yang ada di Indonesia deh.
Tapi selama ini feedbacknya seperti apa dengan FGD ini, ketemu dengan anggota DPR?
Itu dia balik lagi.
Mungkin negara ini masih belum menganggap masalah.
Atau itu masalah yang penting dan belum diprioritaskan?
Masalah pilkada mungkin lebih penting.
Jadi masih perjalanannya masih panjang, tapi kami tidak berhenti.
Kami terus semangat, kami terus positif aja.
Ya, harus terus berjuang karena kami menganggap binatang ini kan nyawa juga ya.
Sama seperti kita manusia dan mereka berhak hidup di bumi ini.
Sama lah kayak seperti manusia.
Jadi harus diperjuangkan. Iya, kita.
Kita istirahat sebentar.
Masih ada satu segmen lagi, tapi menarik, paling tidak sudah ada strategi nasionalnya.
Yang diharapkan kalau semua bersinergi, satu visi dan juga bisa berkolaborasi dengan baik.
Ini semuanya bisa dikurangi lah kasus-kasus penelantaran, penganiayaan seperti ini.
Kita break sebentar, Bu Ira.
Karena kita akan kembali sesaat lagi. Kalau ngomong. Ya, makanya harus.
Ya, kita lanjutkan insight, apa saja solusi dari pemerintah dan organisasi pencinta satwa dalam meningkatkan hak asasi hewan.
Kembali kita berbincang bersama Devina Veronica, Ketua Umum Garda Satwa Indonesia, dan juga Ira Virgorita, Kasubdit Kesejahteraan Hewan di Direktorat Kesehatan Masyarakat Veteriner Kementerian Pertanian.
Tapi menurut saya bukan saja masalah bagi LSM ataupun pemerintah, tapi kita ya masing-masing setiap orang.
Itu sangat bertanggung jawab dan sayangnya di Indonesia ini apalagi dengan seringnya video, foto yang di upload.
Indonesia itu punya reputasi bahwa kita masyarakatnya bukan penyayang binatang.
Kita tuh jahat sama binatang.
Ini sangat bukan sesuatu yang bisa kita banggakan ya.
Ini reputasi yang seharusnya ya Memalukan.
Yang namanya binatang, hewan seperti kita sendiri kan punya perasaan, perlu disayang, perlu makan, minum, dan perlu lingkungan yang memang cocok untuk dirinya.
Tadi kita bicara mengenai penegakan hukum, tapi harus lihat pada diri kita sendiri.
Berarti harus lebih banyak edukasi, sosialisasi, supaya pelaporan pelaporan seperti yang masuk ke Garda Satwa Indonesia tidak semakin lama semakin banyak.
Kalau di kita pemerintah, kita sudah punya program sebenarnya.
KIE atau komunikasi, informasi, dan edukasi kepada masyarakat itu program utama untuk kesejahteraan hewan kita.
Kita dari pusat sampai daerah kita punya program misalnya melatih anak-anak sekolah.
Kita punya program dokter hewan cilik.
Jadi dari kecil itu mereka sudah diajarkan bagaimana mencintai hewan dan menjadi pemilik hewan yang bertanggung jawab.
Kalau tidak akan bisa memelihara hewan dengan baik, jangan melihara hewan.
Kemudian bagaimana merawat, bagaimana menjaga mereka, memberi makan, dan jangan melakukan tindakan-tindakan yang menyakitkan mereka.
Dokter hewan cilik itu akan mengkomunikasikan ke teman-temannya.
Jadi dari satu ke lain.
Untuk kami itu komunikasi yang efektif.
Itu sudah ada ini hasilnya.
Dan mereka happy dengan aktivitas yang dilakukan secara bermain bersama dengan teman-teman untuk itu.
Kemudian untuk tingkat lebih lanjut lagi.
Pemerintah kita punya siswa peduli keserawan.
Itu ada di provinsi, teman-teman di dinas provinsi juga melakukan edukasi untuk siswa SMP.
Kalau SMP kan sudah lebih punya nalar, punya sikap.
Nah, mereka tidak hanya sekedar dicekoki atau diberikan pemahaman, pencerahan.
Tapi mereka juga sudah harus bisa menginspirasi, sudah bisa menilai, sudah bisa mengkoreksi hal-hal yang salah di masyarakat.
Mbak Desi tahu pramuka itu di seluruh Indonesia ada.
Dan pramuka itu punya artinya jiwa yang kasih sayang dan cinta sesama.
Dan itu adalah pintu masuk.
Nilai-nilai moral dan etika yang memang untuk semua makhluk hidup itu sendiri.
Dan kita sudah kerjasama dengan.
Biasanya kan orang wah ingin punya binatang peliharaan karena lucu.
Apalagi kalau masih puppy atau kitten, masih anak, masih kecil-kecil.
Tapi setelah itu mungkin capek, sibuk, tidak peduli dan lain sebagainya.
Tapi toko toko yang menjual ini binatang peliharaan ini juga khususnya apalagi yang binatang binatang yang harusnya tidak boleh diperdagangkan.
Ini bagaimana ya untuk supaya memastikan mereka itu tidak melanggar juga?
Sekarang ini ada sertifikat khusus untuk siapa saja yang boleh menjual binatang peliharaan?
Aturan-aturan untuk toko.
Misalnya seperti pet shop.
Itu sebenarnya masing-masing daerah tuh sudah punya.
Merujuk kepada regulasi atau undang-undang dan peraturan pemerintahan dan pemerintahan yang ada.
Monitoring, supervisinya dan penegakan.
Tapi kembali ke sosialisasi, Devina.
Karena ini juga menyangkut ya masyarakat sendiri ya.
Apalagi mungkin kasus kasus ini bisa terjadi di mana saja.
Ini kan tidak ada profil pendidikan seperti apa dan lain sebagainya.
Apa kira-kira, Davina, yang bisa dilakukan untuk membuat orang tuh lebih sadar?
Sekarang kan zamannya juga udah era modern di mana media itu gampang sekali diakses ya dari handphone kita bisa.
Kita bisa lihat, bisa mendapatkan informasi apa aja gitu loh.
Kita juga memang mengandalkan media sosial kita, Garda Selalu Indonesia.
Untuk edukasi, kampanye.
Kita juga datang ke sekolah-sekolah SD.
Kebanyakan SD ya, SD dan TK.
Untuk edukasi, sharing tentang animal welfare.
Biasanya bagaimana feedbacknya dan metode apa yang paling efektif untuk memberikan sosialisasi?
Kita bikin sendiri, maksudnya ada tahapan-tahapannya.
Karena anak kecil kan lebih.
Kalau visual itu kan lebih terserap ya daripada ngomong terus gini, kayaknya kan boring gitu kan.
Jadi kita pakai kalau terhadap anak TK dan SD itu kita pakai video.
Video yang menarik tentang bagaimana memelihara anjing dan kucing.
Terus kalau social media kita dengan isu-isu yang ada.
Karena kita ini kan bermain, bukan bermain, menjual.
Isu dan fakta yang ada.
That's why we're here.
Fakta dan isu yang ada kita sharing, kita perlihatkan kepada semuanya, pada masyarakat.
Ini loh yang sebenarnya terjadi.
Dengan tujuan tentu saja supaya tidak terulang lagi dan menjadi pelajaran ya bagi kita semua. Tadi.
Ada satu hal lagi ini kan bicara pets itu kan biasanya kita ya anjing, kucing dan kelinci.
Ini saya tertarik karena di China misalnya atau di ada daerah yang ya ada yang bisa dimakan. Nah.
Semuanya dimakan gitu menjadi bahan. Itu ada atau tidak?
Sebenarnya aturan yang mana yang bisa dikonsumsi, yang boleh atau tidak boleh.
Idealnya mungkin kalau pets kan ayam saja kalau diberi nama kan mungkin kita ada merasa.
Masak.
Udah jadi hewan kesayangan. Sudah jadi hewan kesayangan.
Itu bagaimana ini?
Hewan ya yang bisa dikonsumsi kan.
Di Undang-Undang Pangan, kita punya Undang-Undang Pangan, Undang-Undang 18 juga tahun.
Disebutkan bahwa pangan itu adalah bahan yang berasal sumber hayati.
Jadi yang berasal dari pertanian, kehutanan, perikanan, perkebunan.
Perairan dan air seperti itu.
Kemudian yang dijadikan sebagai sumber makanan dan minuman.
Yang sudah dibudidaya lah khusus untuk itu.
Sebenarnya makanan itu bisa, tidak mesti budidaya karena termasuk di situ dari kehutanan juga ya.
Tapi, nah kembali lagi, kalau kita bilang pets animal, pets bukan produk peternakan.
Bukan juga produk kehutanan.
Nah, oleh karena itu.
Yang dalam definisi.
Ini sih mungkin.
Definisi ini mungkin kita bisa sampai bahwa hewan ternak itu adalah produk peternakan.
Dan hewan ternak sudah jelas.
Ya, memang diperuntukkan untuk konsumsi.
Dan ada regulasinya dan juga ada peraturannya ya.
Dan pemberlakuannya kan juga seperti khusus lah.
Mulai dari penangkapan, penanganan.
Kemudian bagaimana proses untuk menghasilkan, menjadikan itu sebagai bahan pangan.
Itu harus memenuhi persyaratan-persyaratan.
Untuk keamanan pangan.
Sehingga aman juga untuk dikonsumsi.
Tidak ada racun. Apalagi di
Diperjualbelikan.
Dari Anda mungkin apa kira-kira yang bisa dijadikan pesan?
Karena welfare ini, nah ini welfare biasanya orang welfare itu untuk manusia.
Tapi animal welfare itu ternyata memang sesuatu yang sangat penting.
ya menurut saya sih

pada saat kita sudah mengambil alih kehidupan makhluk lain
Pada saat kita sudah mengambil alih kehidupan makhluk lain.
Berarti kita harus sudah mempunyai tanggung jawab terhadap makhluk itu.
Kita sudah mengambil alih, artinya kita siap untuk memelihara.
Berarti kita harus siap untuk menanggung hidup si hewan.
Kalau enggak, jangan lakukan itu.
Lebih baik dilakukan oleh orang yang memang sanggup, memang mampu gitu.
kemudian kalau para masyarakat yang hanya ingin coba coba
Kalau para.
Masyarakat yang hanya ingin coba-coba.
Atau lucu-lucuan.
Itu kan biasa ya karena kekinian, kekinian.
Sekarang punya pets, punya bahkan punya peliharaan yang ekstrim dan segala macam. Nah,
Mungkin ada satu hal yang perlu digarisbawahi, Mbak Desi.
Sekarang kan banyak hewan-hewan eksotik yang dijadikan hewan peliharaan.
Mungkin masyarakat nggak menyadari bahwa.

Artinya penyakit hewan yang bisa menular ke manusia itu.
Bisa terjadi melalui kita memelihara hewan-hewan seperti itu.
Nah, ini juga yang harus.
Itu yang harus diwaspadai sebenarnya.
Apalagi misalnya kalau ada memelihara monyet atau Orang utan.
Jadi mudah sekali untuk mengeluarkan.
Menular dan.
Dan ditularkan.
Itu harus diberikan pemahaman kepada masyarakat ya.
Terus menerus kita gunakan media sosial untuk hal-hal yang positif seperti ini.
Sekali lagi Bu Ira, terima kasih atas kehadirannya dan juga Davina.
Sukses dengan Garda Satwa Indonesia nya.
Semoga bukan saja nanti di Jakarta tapi di seluruh.
Ya, pelaporan kekerasan dan penelantaran hewan yang terus meningkat.
Harus ditangani secara serius.
Pembiaran kasus-kasus kekerasan pada hewan sama saja dengan membiarkan bibit-bibit kriminal berkembang.
Dan bisa merajalela.
Faktor ketidaktahuan, misalnya tradisi dan kepentingan komersial sering menjadi alasan membolehkan perilaku buruk terhadap hewan.
Seakan-akan hewan tidak memiliki hak asasi.
Oleh karena itu, perjalanan panjang untuk mengedepankan kesejahteraan hewan masih harus ditempuh oleh pemerintah.
Komunitas, tapi juga para kita-kita individu pencinta hewan.
Komitmen dan koordinasi antar lembaga pemerintah sangat diperlukan untuk menegakkan regulasi yang mengatur perlindungan terhadap hewan.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Anda juga dapat menyaksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye bye.